Ada seorang anak laki-laki berusia 21 tahun di Surabaya, Jawa Timur ditangkap polisi karena melakukan kekerasan terhadap ibu kandungnya sendiri.
Kalau Anda lihat videonya, Anda juga pasti akan marah nih.
Mungkin juga ada beberapa pemirsa yang sudah melihat videonya karena viral ya di media sosial.
Anak tersebut menendang kepala sang ibu gara-gara tak diberi uang.
Video kelakuan anak tersebut viral di media sosial.
Dalam video, sang ibu terlihat sedang berbaring dan berbicara dengan anak laki-lakinya, Andri Prasetyo.
Yang juga berbaring di sampingnya.
Sang ibu sempat mengeluh sedang sakit dan minta agar anaknya tidak melakukan kekerasan terhadap dirinya.
Namun, Andri kemudian bangun dan justru menendang kepala ibunya.
Setelah videonya viral, polisi dari sektor Tegalsari Surabaya turun tangan dan menangkap Andri.
Yang tinggal di kawasan Jalan Kedondong, Surabaya.
Menurut polisi, aksi kekerasan itu dilatar belakangi rasa emosi karena Andi tidak diberi uang oleh ibunya.
Usai diperiksa, Andi dipertemukan dengan keluarganya.
Andri hanya bisa menangis dan menyesali perbuatannya.
Saat itu memang menurut pengakuan dari kakak-kakaknya.
Tidak memiliki uang untuk diberikan kepada yang bersangkutan.
Sehingga yang bersangkutan khilaf dan melakukan tindakan yang emosional.
Berdasarkan permintaan keluarga yang ingin menyelesaikan permasalahan ini secara kekeluargaan.
Polisi kemudian membebaskan Andri.
Meski dibebaskan, polisi akan terus mengawasi Andri.
Polisi berharap kasus kekerasan pada orang tua ini tidak terulang lagi.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.